Nah, sekarang ini kan pemirsa di jalanan sudah banyak kamera ini ya, kayak semacam CCTV begitu kan untuk memantau bagaimana kondisi lalu lintas.
Lalu juga biasanya kalau ada pelanggaran lalu lintas itu suka ditegur langsung oleh petugas menggunakan suara atau speaker.
Nah, kali ini di Tasikmalaya, Jawa Barat, ketika ditegur malahan si pelanggar ini malah joget-joget.
Joget-joget ya, bukannya mikir gitu ya.
Tapi yang bikin makin heboh di media sosial ini karena latar belakang lagunya itu adalah latar belakang lagu fenomenal.
Entah apa yang merasukimu, heboh deh langsung ya. Kita lihat berikut informasinya.
Silakan kepada teteh yang di depan yang menggunakan sepeda motor agar menurunkan penumpangnya yang tidak memakai helm dan jangan joget-joget seperti burung gagak ya.
Seperti inilah kelakuan pelanggar lalu lintas yang terekam kamera ATCS Dinas Perhubungan Kota Tasikmalaya, Jawa Barat awal Oktober ini. Dari sepeda motor dan melanjutkan perjalanan menggunakan angkutan umum. Silakan kepada Teteh.
Terlihat dua pemotor perempuan melintasi simpang Nagarawangi berboncengan tanpa pelindung kepala.
Bukannya turun, kedua pemotor ini kompak mengepakkan tangan layaknya joget saat ditegur petugas ATCS.
Meski lampu merah ditahan lama, keduanya tetap tidak mengindahkan peringatan petugas melalui pengeras suara.
Padamu.
Ketika itu saya langsung menghimbau untuk menggunakan helm atau tidak, suruh turun untuk menggunakan angkutan umum.
Dan si pengguna jalan itu tidak menghiraukan himbauan dari kita, dari Dinas Perhubungan.
Dan malah joget-joget gitu ya.
Jadi kepada semuanya untuk ketika dihimbau oleh petugas itu harusnya mengikuti dan langsung mengikuti arahan dari kami.
Video yang diunggah antusias Dinas Perhubungan Kota Tasikmalaya ini viral di media sosial.
Kurang dari sepekan pasca diunggah, video ini sudah dilihat lebih dari 13.000 kali.
Apalagi video ini diedit dengan jenaka serta latar suara berisi lagu fenomenal Entah Apa Yang Merasukimu.
Beragam komentar lucu menggelitik hingga hujatan disampaikan warganet.
Meski terpasang banyak CCTV, ulah pengendara nakal masih saja terjadi.
Kebanyakan pemotor tidak mengenakan pelindung kepala saat berboncengan.
Mereka tidak jarang menerobos lampu merah jika ditegur petugas.
Tercatat 38 kamera CCTV terpasang di sejumlah titik persimpangan dan ruas jalan di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Kehadiran CCTV mampu meminimalisir pelanggar hingga kecelakaan lalu lintas.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.